Sebagai insan memanjatkan puji syukur.
Kita masih diberi kesehatan.
Dapat berkumpul di ruangan yang baik ini.
Persiapan untuk menghadapi perjuangan politik selanjutnya.
Juga sebagai mungkin awal pemanasan menuju Kongres PAN yang
Hasil kongres akan sangat membahagiakan kita semua.
Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Saudara Zulkifli Hasan yang saya hormati.
Bendahara Umum Saudara Toto Daryanto.
Ketua Fraksi PAN di DPR RI.
Yang tadi memimpin doa.
Doa politik yang kreatif sekali.
Para pengurus Partai Amanat Nasional.
Anggota DPRD provinsi yang hadir.
Ketua DPW dari 38 provinsi.
Dan seluruh kader Partai Amanat Nasional.
Pada kesempatan malam hari ini.
Untuk itu saya mengucapkan.
Bagi semua yang merayakan.
Bagi saudara-saudara kita yang beragama Islam,
Semoga ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala.
Dan atas nama keluarga besar.
Pasti saya banyak kekurangan dan kesalahan.
Juga bagi saudara-saudara kita.
Kebetulan hari ini adalah
Hari besar bagi umat Kristiani.
Hari kenaikan Isa Al-Masih.
Pas ini adalah tanggal 9 Mei.
Tadi Pak Hatta mengatakan.
Semuanya warna biru semuanya.
Harus dibalas dengan kesetiaan.
Apa pun, tidak pernah minta apa-apa.
Doanya luar biasa itu.
Saudara-saudara sekalian, untuk itulah.
Angka-angka tertentu yang muncul.
Dikasih podium sama mic itu bahaya sekali itu.
Angka 8 ini muncul terus.
Nama kita diganti Sandi.
Karena dulu mungkin tentara Indonesia.
Jadi nama sandi selalu pakai bahasa.
Orang Jawa kalau berangkat.
Namanya Pak Luhut Panjaitan.
Tentara kok selalu pakai bahasa Jawa.
Dari kapten sampai jenderal.
Saya dipanggilnya 08 terus.
Oh, jangan-jangan ini.
Yang beri saya angka 8.
Jadi setelah saya jadi presiden ke-8.
Dari presiden-presiden sebelum saya.
Sekarang saya merasa di belakang saya ini.
Udah nggak usah basa-basi lah, ya kan.
Oleh Presiden Gus Dur.
Dukung saya dari langit, aku yakin.
Bahwa seolah Bung Karno milik suatu
Bung Karno milik seluruh rakyat Indonesia.
Indonesia berdiri di atas.
Ada angka lagi yang
Mau dilantik jadi komandan batalion 322.
1, 2, 3, ada 12 foto.
Sebelum saya itu ada 12.
Karena saya banyak pendidikan di barat.
3, 2, 8. 3 sama 2, 5, tambah 8,
Jadi saya komandan batalion ke-13.
2 sama 6, 8.
Berarti saya berhasil sebagai Danjon.
Saya menang diumumkan oleh KPU.
Yang asli pada hari.
13 tambah 13.
Oleh undang-undang saya akan dilantik tanggal 20.
11, 1 tambah 1, 2.
Kok banyak sekali tanda-tanda gitu loh.
5 tambah 8, 13.
Jadi hari ini tanggal 13.
Angka baik, luar biasa PAN.
Intelnya PAN luar biasa.
Coba kenapa nggak diundang tanggal 10?
Sampaikan bahwa kadang-kadang di hidup ini.
Kekuatan yang di luar kekuatan manusia.
Tadi segala kata-kata baik.
Terlalu baik bagi saya.
Yang ada di hati saudara-saudara sekalian.
Saya diberi kesempatan oleh Yang Maha Kuasa.
Benar yang dikatakan Pak Zulhasan.
Menerima kesempatan-kesempatan itu.
Untuk berbuat yang terbaik.
Bersama patriot-patriot yang lain.
Hobi saya adalah belajar sejarah.
Mengatasi kesulitan dalam keadaan itu.
Solusi untuk keluar dari kesulitan.
Di desa, di kecamatan.
Guru kencing berdiri, murid kencing berlari.
Semua anak buahnya akan lebih maling.
Antara pemimpin-pemimpin itu.
Banyak ditemukan di kajian.
Kadang-kadang orang di luar kita.
Indonesia ini tidak bisa dibendung.
Kita mungkin sekarang masih ke-15 atau ke-16.
Dolar di Inggris.
Kita ini kalau tidak salah sudah
Bahkan ada yang mengatakan mungkin kita keenam.
Oleh sebanyak-banyaknya rakyat Indonesia.
Betapa ada warga negara Indonesia.
Yang masih berada di bawah garis kemiskinan.
Ini tugas kita bersama.
Organisasi-organisasi seperti yang kita punya.
Saya yakin semua partai di Indonesia.
Sekarang bagaimana yang baik-baik.
Dari semua latar belakang.
Indonesia tidak bisa dibendung.
Tidak bisa atau tidak mau kerjasama.
Yang mau diajak kerjasama.
Silahkan jadi penonton yang baik.
Tapi kalau sudah tidak mau diajak kerjasama.
Kita berpikir, saya berpikir siang dan malam.
Bagaimana rakyat Indonesia tidak ada yang lapar.
Tokoh-tokoh Indonesia pernah.
Saya tidak punya gelar PhD.
Pemikiran-pemikiran yang tergantung.
Import makan dari bangsa lain.
Itu adalah pemikiran-pemikiran.
Kalau bahasa rakyat sehari-hari,
Itu pemikiran yang konyol.
Itu pemikiran yang luar biasa.
Wartawan yang ini jangan dikutip ya.
Saya kira semua data ada.
Dan strategi kita sudah benar.
Kita hasilkan sendiri dari tanaman. Biofuel, solar dari kelapa sawit, bensin dari etanol, etanol dari
Tebu, etanol dari singkong, etanol dari jagung, etanol dari tanaman-tanaman. Kita bisa dan kita
Harus. Swasembada pangan, swasembada energi, ekonomi terbarukan, ini yang dituntut oleh dunia.
Tidak menimbulkan polusi, saudara-saudara, masa depan kita cerah. Akan ada hambatan, akan
Ada gangguan, banyak yang tidak suka Indonesia aman dan sejahtera. Tapi kita harus kokoh. Karena
Itu suasana batin yang terjalin sekarang antara Gerindra PAN sama partai-partai.
Lain. Ini penting. Ini adalah wujud dari kolaborasi, wujud dari kerjasama. Kita tidak hanya omon-omon.
Saja kita wujudkan kerjasama, saudara-saudara.
Sekalian. Saudara-saudara, saya benar, saya katakan saya bersama Saudara Gibran dan didukung oleh
Oleh sahabat-sahabat saya koalisi, kita akan menjadi presiden, pemimpin, pemerintah untuk seluruh rakyat.
Indonesia. Termasuk yang tidak memilih kita.
Dan beri kita waktu, beri kita 3 tahun, 4 tahun. Kita akan buktikan.
Rakyat yang tidak memilih kita, kita akan buktikan kita membawa kebaikan, kesejahteraan.
Untuk seluruh rakyat Indonesia. Kalau saya katakan kita harus kasih makan untuk semua.
Anak-anak kita, termasuk yang di Aceh, termasuk yang di Sumatera Barat.
Saya buktikan kepada saudara-saudara, saya akan buktikan bersama seluruh.
Barisan kita. Kita akan buktikan bahwa anak-anak Aceh, anak-anak Sumatera Barat tidak
Akan ketinggalan, kita akan.
Mengangkat mereka, kita akan membela mereka.
Saya terus terang aja, kalau nggak diundang.
Terpaksa saya bicaranya agak panjang.
Masih ada 18 poin lagi.
Kita berada di jalan yang benar.
Buat supaya semua rakyat.
Beri rumah mereka yang tidak punya rumah.
Belum dicoba sudah ragu-ragu.
Ada yang bertanya waktu tanggal berapa itu.
Saya benar-benar sungguh-sungguh.
Yang diberikan di pundak kita.
Beliau benar-benar pemimpin yang ikhlas.
Beliau menyuruh semua menteri.
Perkenalkan diri kepada pemimpin itu.
Pabrik-pabrik ada di Indonesia yang banyak.
Yang terhormat bagi rakyat kita.
PAN banyak kader-kader muda.
Perjuangan kader-kader yang sudah setia berjuang.
Ini Gerindra harus banyak belajar.
Ini Gerindra mau saya kumpulkan ini rapat.
Khusus. Ini PAN.
Yang katanya partai bersumber dari Muhammadiyah.
Ya kan? Yang apa? Kental dengan semangat apa itu religius.
Coba staf saya coba dicatat ya.
Saya senang dengan kreativitasnya PAN.
Kita juga.
Diberi kekuatan dan keselamatan.
Dari kezoliman yang mereka alami.
Dan semoga kita kuat.
Saudara-saudara kita di mana-mana.
Timnas kita sebentar lagi akan bertanding.
Siapa tahu kita menang.
Cukup sekian dari saya.
Karena cinta tanah air.
Terima kasih banyak Bapak Prabowo, dan kiranya Bapak berkenan untuk dapat.
Berfoto bersama dengan Ketua Umum dan juga Ketua.